Minal aidin Pak, mohon maaf lahir batin Pak.
Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.